Pernah mencoba bandeng presto atau bandeng tanpa duri?
Jika pernah, tak ada salahnya mencoba bandeng presto yang satu ini.
Terlihat seperti bandeng presto pada umumnya, namun bandeng satu ini memiliki isian keju mozzarella.
Ya, sebuah UMKM olahan bandeng di Cirebon, Jawa Barat menawarkan bandeng dengan beragam rasa seperti isi keju, daging sapi, udang, rendang, hingga empal gentong.
Cara membuatnya, ikan bandeng dibersihkan dulu sisiknya. Lalu bagian dalam daging ikan diambil seperti ini.
Kulit ikan harus tetap utuh ya, karena nantinya akan dimasukkan isian aneka rasa.
Daging bandeng yang sudah dikeluarkan kemudian di blender, ditambah bumbu dan bisa diracik.
Setelah tercampur rata, masukkan daging bandeng keju ke dalam tubuh ikan bandeng seperti ini.
Wah, gemuk lagi ya ikannya.
Bandeng kemudian dikukus hingga matang dengan diapit daun pisang di dalam sebuah panci tekan.
Terbayang ya wangi ikan dan kejunya.
Setelah dikukus, untuk memberikan rasanya, bandeng ditambahkan tepung roti di bagian luar.
Lalu dibungkus plastik.
Terakhir, masukkan ke dalam freezer.
Saya coba lihat lagi anak-anak muda ini sukanya apa namanya yang kekinian.
Jadi keju, ada mozzarellanya. Nah, itu dibikinlah bandeng isi keju seperti itu.
Bandeng ini dibuat tanpa pengawet dan bisa tahan disimpan di kulkas hingga 3 hari.
Satu pak berisi 3 ekor bandeng dijual dengan harga
Rp60.000. Pembeli.
Bisa memilih beragam isian dalam satu pak sesuai selera.
Masih di Jawa Barat, kali ini ada rekomendasi menu berbuka di Kota Bandung, yaitu lotek.
Sajian yang dikenal dengan saladnya Indonesia ini berisi beragam sayuran ditambah dengan bumbu kacang.
Namun, tiap kedai lotek di Bandung memiliki rasa khasnya tersendiri.
Seperti kedai lotek yang ada di Jalan Mekar Harum ini.
Dilihat sekilas, tampak seperti lotek pada umumnya.
Namun, resep lotek ini sudah turun-temurun sejak tahun 19.
Cara membuat lotek pertama, tumbuk bumbu kacang dengan garam dan kencur.
Kemudian aduk bersama kol, kangkung hingga tauge.
Tak lupa tambahkan tahu dan kerupuk.
Wah, sabar ya pemirsa, tahan rasa laparnya.
jalan memang kita dari tahun seribu sembilan ratus enam puluh enam
1966. Nah, dari dulu itu kita berusaha untuk pertahankan kualitas dari rasa.
Meskipun telah pindah dari tempat berjualannya dulu, lotek legendaris ini tetap diburu penikmatnya.
Tak sedikit pelanggannya sudah turun-temurun dari generasi orang tuanya hingga ke anak-anaknya.
Seporsi lotek dijual Rp22.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.